Kita beralih ke informasi lain, kondisi bayi kembar siam asal Lamongan, Anindita dan Anindya belum stabil sampai hari ke-15 masa perawatan di Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo, Surabaya.
Meski begitu, berat badan bayi mulai naik signifikan karena keduanya mendapatkan asupan ASI eksklusif.
Timuzi Novianto baru saja tiba dari Babat, sebuah kecamatan di Kabupaten Lamongan yang berjarak hampir 80 km dari Surabaya.
Siang itu, ayah Anindita dan Anindya ini membawa asupan penting bagi kedua bayinya, ASI eksklusif.
2 hari sekali, buruh tani ini bolak-balik Babat Surabaya untuk mengantar ASI yang diperah istrinya, Hoirul Baria.
Asi itu diperah sejak Kamis. Tidak banyak, tak lebih dari 200 ml.
Timuzin berharap ASI itu bisa membuat bayinya merasakan kasih sayang sang ibu.
Lantaran berat badan kedua bayinya terus naik karena asupan ASI yang dia bawa.
Kondisi istrinya kini berangsur membaik setelah mengalami pendarahan saat proses persalinan.
Semua itu kita pasrahkan sama dokter Sutomo.
Kalau masalah kondisi masih naik turun.
Dari pihak keluarga kita usahakan untuk asupan ASI ya.
Kalau saya ngasihnya itu 2 hari sekali.
Insya Allah 2 hari sekali.
Terus kondisi terakhir.
Alhamdulillah ini udah mulai membaik.
Saat tiba di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya, berat keduanya hanya 4,2 kg.
Yang seharusnya 5 kg.
Kini berat Anindita dan Anindya naik menjadi 4,4 kg.
ASI terus diberikan agar keduanya bisa mencapai bobot ideal.
Diharapkan hal itu juga mendorong kestabilan organ dalam bayi.
Alhamdulillah, kapan waktu datang bapaknya membawa bekal ASI.
Hari ini bapaknya pulang dari Lamongan membawa bekal ASI yang kami terima.
Sehingga ASI sangat diperlukan untuk kesehatan kedua bayi.
Lancar ya? Minumnya lancar?
Lancar, satu bayi bisa minum 13 sampai 14 ml setiap 3 jam sekali.
Anindita dan Anindya merupakan bayi kembar siam ke-89 yang ditangani RSU Dr. Sutomo.
Keduanya dempet perut dan dada.
Tim dokter belum bisa memastikan kapan akan dilakukan operasi pemisahan.
Pasalnya, kondisi keduanya belum stabil dan ada beberapa kelainan terutama di organ jantung.